Akibat banjir yang melanda beberapa wilayah di Jakarta, maka PLN melakukan pemadaman listrik di wilayah-wilayah yang terdampak banjir.
Pemadaman dilakukan demi keselamatan warga.
Hingga Sabtu sore, 1.376 unit gardu distribusi PLN terpaksa dipadamkan karena terendam banjir.
PLN pun mengerahkan 6.170 personil untuk memantau dan melakukan pengamanan kelistrikan di daerah-daerah yang terdampak banjir.
Warga dihimbau untuk segera mematikan listrik ketika terjadi genangan air.
Melaporkan situasi tersebut ke PLN melalui call center PLN ataupun kanal-kanal media sosial PLN.
Apabila memang di tempat para pelanggan kami ada kenaikan muka air atau ada kenaikan genangan.
Maka kami sarankan Bapak Ibu mulai mematikan listrik dari MCB yang ada letaknya di
Bawah kWh meter.
Nah, selanjutnya Bapak Ibu sekalian, para pelanggan kami bisa melaporkan langsung kepada PLN.
Petugas kami akan datang melakukan pengamanan-pengamanan yang diperlukan.